Perut aku, sayang.
Dipanggil malah diem aja.
Dengan Mbak Kiki.
Gimana sih lu, Ger?
Itu dia perlu naik ojek.
Kayaknya dia beneran ngambek deh sama lo.
Bener-bener gak mau kenal lo lagi deh.
Ya udah bareng deh.
Makasih ya kamu udah nganterin susu sama vitamin buat aku.
Makasih ya.
Jaga kesehatan kamu.
Persidangan ini masih panjang.
Boleh minta sesuatu ke kamu?
Perut aku sakit.
terus berutangku sayang
terus berutangku sayang
terus berutangku sayang
terus berutangku sayang
Ya.
Aku.
Aku.
Aku.
terus berutangku sayang
Aku.
Aku
terus berutangku sayang
Anak kita, sayang.
Nah, ini papa nah.
Makasih ya sayang.
Ya, aku salah.
Doain aku, Pak.
Supaya aku kuat ngejalanin ini semua.
Kamu dengar papa ya.
Papa Mama akan selalu.
Dan kami akan selalu ada di sini.
Mama selalu sayang.
Mama harus baik baik terus ya.
Boleh aku bicara sama Elsa?
Saya minta maaf sudah membunuh Roy.
Gue udah fitnah lo, Mbak.
Gue cuma takut saat itu, Mbak.
Gue tau gue gak pantas buat dimaafin.
Tapi untuk saat ini gue minta maaf.
Udah maafin kamu, Elsa.
Mbak sayang banget sama adik Mbak.
Jadi orang yang baik ya.